Berbahaya seperti senjata tajam Kenyamanan Anda. Anda.
Benar, benar.
Yang berarti Anda dalam kondisi aman. Mohon untuk tetap menaati aman. Mohon untuk tetap. Kami menghimbau untuk Anda yang akan membeli.
Pertama menuju lomba dan yang kedua menuju area tunggu.
Selamat datang di Taman Wisata Candi Borobudur. Menggunakan dashboard.
Dan selalu gunakan hand sanitizer sebelum dan sesudah melakukan transaksi. Anda tidak kesehatan guna mencegah penyebaran virus di sekitar Anda. Main dari luar, serta
Barang-barang berbahaya seperti senjata tajam. Kenyamanan Anda.
dan juga yang mahal agak
Yang berarti Anda dalam.
Yang kurang baik, nanti bisa ditambahkan sama Mas Pram.
Kan ini anak profesional kan mesti tetap 14, 18 ya.
sejak tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Itu trendnya itu naik.
Di antaranya faktor.
Jumlah kunjungan yang
Yang massal gitu ya.
Karena memang sebelumnya.
Seberapapun pengunjung yang naik ke Candi Borobudur itu.
Sehingga pernah sampai 55.000 per hari pada saat peak season.
Sehingga dasar tersebut.
Kami jadikan pengunjung akan dibatasi sesuai carrying capacity.